Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus menambah tempat isolasi untuk pasien COVID-19.
Salah satunya kantor unit pengelola angkutan sekolah atau UPAS Dinas Perhubungan.
DKI Jakarta. Rabu 7 Juli, selain pegawai kantor UPAS dan awak bus sekolah yang positif COVID-19,
Masyarakat umum juga dapat menjalani isolasi sementara di sini. Dari 2020 lalu.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menetapkan kantor unit pengelola angkutan sekolah menjadi tempat.
Isolasi bagi para pasien COVID-19. Namun pada prinsipnya ini memang hanya untuk tempat.
Isolasi transit bagi pasien COVID-19 sebelum dirujuk ke rumah sakit rujukan COVID-19 atau
Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet. Menurut Kepala Upas Dinas Perhubungan DKI Jakarta Ali
Murtado, ruang isolasi dapat menampung 40 hingga 50 orang dengan fasilitas kasur, toilet, dan pendingin
Udara. Pasien yang menjalani isolasi juga dipantau oleh dokter.

Milik UPAS ini di bawah kendali Satgas Covid Kecamatan. Ya, kita di bawah monitoring Puskesmas.
Kecamatan Kramat Jati juga untuk tenaga medisnya. Jadi untuk masyarakat yang terkendala dalam
Isolasi mandiri ya atau kesulitan dalam mendapat rujukan, kita coba bantu ya dengan.
Mendapat rujukan dari Kasat atau Ketua Satgas COVID-19 Kecamatan atau dari
Ke Puskesmas Kecamatan Kramat Jati untuk selanjutnya bisa dibawa ke unit karantina darurat.
Milik UPAS. Pegawai kantor UPAS sekaligus anggota Satgas Penanganan COVID-19 di sana, Oki Setiawan,
Rabu ini dinyatakan positif COVID. Oki dan istrinya memilih untuk menjalani.
Isolasi sementara di kantor UPAS hingga mendapat tempat di Rumah Sakit Wisma Atlet.
Istri saya, Mbak ya. Istri saya kan antigennya positif. Lalu saya kan juga
Pada hari itu juga RTA, apa namanya, PCR.
PCR pada hari Senin kemarin di Puskesmas Kramat Jati.
Ternyata hari ini hasilnya positif dua-duanya.
Lalu di kantor kan menyediakan ruang isolasi sementara ya, transit.
Sebelum ada rujukan ke wisma atau ke rumah sakit.
Data dari Kepala Upas Dinas Perhubungan DKI Jakarta,
Rabu 7 Juli, ada 11 orang yang sedang menjalani isolasi sementara di kantor UPAS Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Sementara itu, antara Januari sampai Juli 2021, 101 pegawai termasuk awak bus terkonfirmasi positif COVID-19.
Dua orang di antaranya meninggal dunia.
India Yuwono, Dwi Prasetyo, Jakarta.